Luka diabetes itu bagi pasien saya itu dekat sekali dengan kematian.
Tidak hitungan minggu, hitungan hari itu tidak rawat, infeksi, infeksinya menyebar, namanya sepsis seluruh tubuh, mati pasien.
Saat pasien saya yang waktu saya rawat pertama itu sembuh, nah di situ ternyata saya mendapatkan sebuah kepuasan.
Oh, menjadi tenaga kesehatan ternyata puasnya itu tidak hanya saat dibayar, tetapi bagaimana kita merasakan, mendengar ucapan terima kasih dari pasien saya, dia sembuh karena jasa kita.
Pagi yang sibuk bagi Imade Aditya Stana.
Dimulai saat ia harus mengunjungi satu demi satu rumah pasiennya.
Pria berusia 34 tahun yang berprofesi perawat ini.
Beberapa tahun terakhir memilih mengabdikan diri.
Membantu merawat luka pasien diabetes.
Hampir setiap hari, Adit berkeliling ke pelosok desa.
Di Kabupaten Buleleng dan Kota Singaraja, Bali.
Ia menemui pasien diabetes yang pada umumnya lansia.
Dan berasal dari keluarga prasejahtera.
Banyak di antara mereka yang sulit mendapat akses perawatan.
Atau jauh dari fasilitas kesehatan.
Seperti puskesmas dan rumah sakit.
Kepeduliannya bermula saat Adit baru lulus kuliah.
Di jurusan Ilmu Keperawatan Universitas Udayana pada 2012.
Ketika kembali ke desa.
Ia.
Terkejut mendapati banyaknya pasien diabetes.
Yang harus kehilangan anggota tubuh mereka.
Atau bahkan meninggal karena luka yang tak tertangani.
Kondisi ekonomi dan ketiadaan biaya untuk pengobatan.
Menjadi penyebab utamanya.
Bali Utara jauh dengan Bali Selatan.
Ekonominya sangat berbeda.
Di Denpasar, di Badung saya bisa menarik.
Antara 450.000 per sekali rawat ya.
Dan satu pasien itu saya harus rawat 10 sampai 15 kali.
Jadi hitung-hitungan matematika.
Hitung-hitungan bisnisnya masuk.
Itu ternyata bahkan pasien saya waktu itu.
Tahun 2013 hanya mampu membayar 50.000.
Dilema moral sebagai tenaga kesehatan.
Sempat dirasakan Adit.
Di satu sisi,
Ia membutuhkan pemasukan.
Dari pekerjaan utamanya sebagai perawat.
Namun di sisi lain,
Adit tak tega melihat pasien diabetes yang harus merasakan sakit.
Dan terbebani secara psikologis.
Karena dibayang-bayangi cacat fisik atau kematian.
Masih harus memikirkan biaya pengobatan.
Hal itu mendorongnya.
Membuat program perawatan tanpa tarif.
Bersama istrinya yang juga perawat.
Ia menggratiskan proses perawatan luka diabetes.
Dengan mencarikan donatur atau subsidi silang.
Dari pasien lain yang berasal dari keluarga berada.
Jika ada pasien mengatakan dirinya tidak punya.
Silahkan Pak datang ke rumah saya.
Bapak bayar seikhlasnya.
Kalau Bapak tidak punya.
Juga tidak bayar juga tidak apa-apa.
Saat pasien saya yang waktu saya rawat pertama itu sembuh.
Nah, di situ ternyata saya mendapatkan sebuah kepuasan.
Menjadi tenaga kesehatan ternyata.
Puasnya itu tidak hanya saat dibayar.
Tetapi bagaimana kita merasakan.
Mendengar ucapan terima kasih dari pasien saya.
Dia sembuh karena jasa kita.
Perawatan luka tanpa tarif ini.
Diakui sangat bermanfaat bagi Made Suparmi.
Pria berusia 41 tahun itu.
Sudah sebulan terakhir tak bisa berjalan karena kakinya terluka.
Riwayat diabetes yang diderita.
Sejak 2012.
Awalnya tertusuk duri.
Terus karena mungkin karena penyakit diabetes ini.
Rasanya itu, rasa sakit itu sedikit sekali terasa.
Terus durinya itu masih sudah akhirnya infeksi.
Dia.
Zaitun malah. Ya. Kadang-kadang liu pasien.
Gaya hidup yang tidak sehat.
Seperti kerap mengonsumsi minuman beralkohol dan soda.
Membuatnya harus menanggung penyakit diabetes melitus.
Ia sempat kelebihan berat badan.
Dan memiliki kadar gula darah.
Hingga 500 mg per desiliter.
Orang dewasa memiliki kadar gula darah 90 hingga 100 mg per desiliter.
Saya dulunya sih.
Orangnya senang hura-hura ya.
Jadi tanpa sadar.
Sampai saya terkena diabetes.
Kalau malam-malam itu kencing.
Sering sekali kencing.
Kini, Suparmi harus rutin merawat lukanya setiap hari.
Namun karena tak bisa bekerja,
Ia mendaftarkan diri ikut program perawatan luka tanpa tarif.
Jumlah pasien diabetes mellitus di Bali.
Seperti Made Suparmi.
Bahkan tak terhitung oleh jari.
Berdasarkan profil kesehatan Provinsi Bali pada 2020.
Sebanyak 52.282 warga menderita diabetes mellitus.
Adapun Buleleng menempati urutan kedua.
Penderita.
Diabetes terbanyak di Bali setelah kota Denpasar.
Jumlah warga yang menderita diabetes di Buleleng.
Sekitar 6.849 orang.
Waktu saya kuliah diajarkan sama dosen saya.
Jika satu orang menderita diabetes,
Bapak atau ibunya.
Dia punya keturunan.
Satu orang diabetes.
Itu dulu ya.
Tapi pengalaman saya di lapangan selama ini.
Saya pernah punya satu pasien.
dia punya keturunan empat
Pasien saya juga.
Dia punya anak lima.
Saya melakukan deteksi dini terhadap kelima anaknya.
Dengan gula darah yang tinggi.
Nah, saya rasa ini seperti fenomena gunung es.
Menurut Kementerian Kesehatan,
Diabetes masih menjadi penyakit paling mematikan nomor 3 di Indonesia.
Setelah stroke dan hipertensi.
Diabetes juga menjadi salah satu penyebab cacat fisik terbanyak pada manusia.
Saat orang diamputasi,
Berarti dia tidak bisa beraktivitas.
Tidak bisa beraktivitas berarti dia tidak bisa bekerja.
Tidak bisa bekerja berarti psikologis akan terganggu.
Gula darah akan naik.
Keinginan dia untuk mengontrol kesehatannya tidak ada.
Dan akhirnya komplikasi akan bertambah.
Ya, prognosisnya sangat buruk.
kepala kepala kepala
Mendengar kata akan diberikan kaki palsu saja.
Itu sudah dapat kayak dapat uang miliaran rupiah.
Pak, nanti saya bantu kaki palsu.
Hanya mendengarkannya saja.
Itu sudah menjadi sebuah kebahagiaan yang luar biasa.
Apalagi kita sampai bisa membuatkan kaki palsu.
Dan dia bisa berjalan, bisa bekerja.
Merenggut setengah dari kaki kanan Made Suminasa.
Nelayan berusia 64 tahun itu harus merelakan kakinya.
Saat luka kecil di telapak kaki berubah menjadi infeksi.
Merusak jaringan saraf, menjalar hingga ke lutut dan membusuk.
Pertimbangan dari seperti dokter.
Sebenarnya seperti dokter sudah dicek.
Seperti tadi sudah dicek.
Jantung, ginjal itu sehat.
Cuma setelah bonyok ini.
Aliran darah dari jantung untuk ke kaki tidak bisa.
Tidak bisa gerakan ini.
Satu-satunya jalan.
Dokter memberikan jalan.
Saran harus diamputasi.
Kalau tidak diamputasi ini ujung-ujungnya mati.
Itu terpaksa saya jalan itu.
Khawatir, takut, dan marah bercampur menjadi satu.
Saat Suminasa tahu kakinya harus diamputasi.
Ia tak bisa membayangkan bagaimana hari tuanya harus dilalui.
Tanpa bisa bekerja berjalan sempurna.
Dan terbatas menjalani keseharian bersama keluarga.
Kesal sekali rasanya, sedih sekali rasanya kalau hilang ini.
Semua orang rasanya begitu.
Pokoknya kan masih hidup tidak berkaki.
Tujuannya itu pasti untuk sedih sekali rasanya.
Wih, banyak sekali.
Hampir satu tahunan saya dibayangin oleh kaki saya ini.
Melihat pasiennya terguncang secara psikologis.
Membuat Adit ingin mengeluarkan bantuan.
Tak hanya merawat luka,
Ia kemudian mencarikan kaki prostetik.
Atau kaki palsu untuk Suminasa.

dan membeli kaki palsu
Adit mencarikan dana untuk membeli kaki palsu.
Yang harganya bisa mencapai belasan.
Bahkan puluhan juta rupiah.
Harga ini tentu saja tak terjangkau.
Oleh keluarga Suminasa yang hidup sederhana.
Menurut mereka ya, ini bukan menurut saya.
Kaki palsu bagi orang yang teramputasi.
Jauh lebih mewah dari apa pun.
Jauh lebih mewah.
Mendengar kata akan diberikan kaki palsu saja.
Itu sudah dapat kayak dapat uang miliaran rupiah ya.
Hanya mendengarkannya saja.
Itu sudah menjadi sebuah kebahagiaan yang luar biasa.
Apalagi kita sampai bisa membuatkan kaki palsu.
Dan dia bisa berjalan, bisa bekerja.
Saya rasa itu lebih dari apa pun.
Bukan hanya Suminasa.
Adit melihat ternyata cacat fisik menjadi risiko yang tak terhindarkan.
Oleh pasien diabetes mellitus yang tak terkontrol.
Hal itu membuatnya memutar otak.
Untunglah ia bertemu dengan Pande Beni.
Rekannya yang berprofesi sebagai pembuat kaki prostetik ini.
Memiliki visi yang sama.
Beni pun memiliki pengalaman puluhan tahun membuat kaki palsu.
Yang dipelajari secara otodidatik dari ayahnya.
Jadi kendalanya adalah setiap kita ketemu pasien.
Itu kebanyakan mereka dalam kondisi ekonomi yang sudah habis-habisan juga.
Tidak hanya dari psikologis maupun fisik, tapi juga secara ekonomi.
Nah, begitu juga dengan Adit yang merawat luka.
Bertemu pasien dengan kondisi yang sama juga.
Akhirnya kita sepakat ini harus kita carikan solusi.
Mereka berdua kemudian mendirikan yayasan.
Yang diberi nama Yayasan Kaki Kita Sukasada.
Atau YKKS pada 2009.
Yayasan itu dibentuk untuk memberi bantuan kaki palsu.
Dengan biaya terjangkau atau bahkan gratis bagi penyintas diabetes.
Untuk kaki palsu, kami punya konsep seperti ini.
Jika pasien kita mampu, berarti dia wajib membantu dirinya sendiri.
Berarti beli kaki palsunya.
Tetapi jika tidak mampu, berarti kita wajib membantu dia.
Tak hanya menggalang dana dari CSR perusahaan atau donatur.
Serta membantu memberikan kaki palsu begitu saja.
YKKS juga melatih jalan para penerima kaki palsu.
Mendampingi dan memberi motivasi.
Serta melakukan perbaikan atau penyesuaian ukuran kaki palsu.
Kapan saja jika diperlukan.
Biasanya ukuran kaki palsu harus disesuaikan dengan berat badan pasien.
Yang naik atau turun.
Memang sangat sekali dibantu.
Sudah dulu baru pakai ini kan.
Harus belajar keseimbangan dulu.
Sekarang sudah imbang, pakai memang nyaman.
Sebelum longgar ini nyaman dipakai.
Gue jelas seperti orang kecil baru bisa jalan itu.
Harus dipegangin pakai tongkat lagi itu.
Di awal lagi anak buahnya Pak Adit.
Sama Pak Adit ngawal dulu jalan itu.
Tapi pakai tongkat dulu gitu.
Setelah pakai logat.
Saya belajar sendiri gitu.
Niat saya harus jalan.
Harus bisa jalan gitu.
Sayangnya, pandemi COVID-19 mengubah segala rencana Yayasan Kaki Kita Sukasada.
Bali sebagai pulau yang bertopang pada kegiatan pariwisata.
Mendadak mati suri.
Tak ada lagi wisatawan.
Baik domestik maupun mancanegara yang datang.
Perputaran ekonomi pun mandek.
Ykks yang baru berusia 6 bulan.
Terancam gulung tikar.
Karena tak ada donasi yang masuk.
Pada saat itu.
Saya berdiskusi dengan teman-teman yang penggiat lingkungan.
Mereka memberikan sebuah ide yang gila.
Kami sebut waktu itu.
Hei, gimana kalau kaki palsu kita buat dari sampah plastik?
Tujuannya bukan semata-mata untuk membawa isu lingkungan ke isu sosial ini.
Tetapi bagaimana kita menurunkan kos operasional pembuatan kaki palsu itu.
Ya, kita bisa bayangkan ya, telapak kaki palsu.
Yang biasanya terbuat dari karet.
Itu harganya berkisar 500 sampai 2 juta rupiah.
Coba bayangkan kalau kita bisa mencetak kaki palsu, telapak kaki palsu itu dengan plastik.
Tentu ini sesuatu yang mengembirakan ya.
Karena kita bisa cetak kapan saja.
Dan bila perlu kita bisa gratiskan kepada siapa pun.
Karena bahannya dari sampah.
Plastik yang digunakan untuk membuat kaki palsu.
Adalah jenis polietilena atau PP.
Bahkan ini dipilih karena dianggap

Serta elastis.
Mirip fiber dan resin.
Sebagai bahan yang lumrah dipakai untuk membuat kaki prostetik.
Pp biasanya didapat dari daur ulang sampah jeriken.
Atau botol kemasan oli.
Proses pembuatan kaki palsu ini.
Berawal dari pengukuran dan pemeriksaan kaki pasien.
Setelah didapat ukuran yang pas,
Dibuatlah cetakan menggunakan bahan semen atau gipsum. Sementara.
Plastik bekas botol oli yang sudah bersih dan dipastikan higienis.
Terlebih dahulu dicacah menjadi bilah-bilah kecil.
Cacahan ini kemudian disusun dan disatukan dengan cacahan berwarna lain di dalam cetakan.
Proses selanjutnya ini di oven.
Jadi cacahan plastik tadi dilelehkan di oven pada suhu 250 derajat.
Ya, sekitar 40 menit sampai sejaman lah.
Nanti hasilnya seperti ini.
Tadi setelah dilelehkan dan digabungkan warna-warnanya itu ya, Bu ya.
Lebih artistik juga ya.
Ini ukuran 1 meter kali 1 meter dengan ketebalan sekitar 1,5 cm.
Papan plastik daur ulang yang menyatu setelah dipanaskan.
Kemudian dibentuk dengan menempelkannya pada cetakan semen.
Tak lupa bagian penyambung dengan kaki pasien.
Nantinya dibuat dengan bahan kulit agar lebih nyaman digunakan.
Ya meskipun kita menggunakan barang bekas istilahnya ya.
Tapi kita juga tidak ingin terkesan bahwa.
Oh, itu barang bekas kok, buat aja asal-asalan.
Kami nggak ingin ada kesan seperti itu.
Jadi kami tetap berharap bahwa alat yang kami memang alat yang kami gunakan untuk membuat kaki palsu ini.
Adalah alat-alat yang memang benar-benar sesuai peruntukannya.
Yayasan Kaki Kita Sukasada telah membagikan kaki palsu berbahan dasar plastik daur ulang.
Kepada 22 penyandang disabilitas yang membutuhkan secara gratis.
Kaki palsu itu diklaim awet dan aman.
Tanpa efek samping yang dirasakan penggunanya.
Namun, saat ini kaki palsu yang diproduksi masih terbatas untuk bagian di bawah lutut.
Beni dan Adit masih membutuhkan dukungan riset dan pengembangan.
Serta alat yang lebih mutakhir.
Untuk membuat kaki palsu di atas lutut.
Mereka masih kesulitan membuat bagian persendian.
Hanya saja memang sih saat ini kendala kita dalam mengolah si jerigen bekas ini.
Si plastik sampah ini menjadi kaki palsu.
Kita masih terkendala di peralatan.
Karena ya meskipun kami juga melakukan riset.
Tentu saja hal ini kan juga harus didukung.
Apa yang kami lakukan di sini masih ya.
Masih dalam tahap percobaan.
Tetapi kami sendiri meyakini jika ini lebih difokuskan lagi.
Ini pasti akan jauh lebih sempurna lagi.
Karva itu adalah karya difabel.
Karya dari disabilitas, karya untuk disabilitas.
Artinya Karva ini dibuat benar-benar
Sebagai sebuah pemberdayaan disabilitas.
Pagi ini cukup banyak yang harus kita lakukan ya.
Ya, kemarin sore kita udah briefing untuk persiapan hari ini.
Sekali mendayung, dua tiga pulau terlampaui.
Mungkin itulah peribahasa yang tepat untuk menggambarkan kegigihan pria ini.
Sekali bekerja, dua tiga hal baik bisa diupayakan oleh Made Adityastana.
Semoga diberi kelancaran.
Selain bisa membantu merawat luka pasien diabetes.
Adit berhasil menyalurkan bantuan berupa kaki palsu.
Kepada pasien yang diamputasi atau penyandang disabilitas lain.
Terlebih, bahan sampah daur ulang yang ia gunakan.
Tentu saja bisa membantu menyelamatkan lingkungan.
Satu hal lain yang sedang diupayakan oleh Adit adalah.
Memberdayakan penyandang disabilitas dengan merekrutnya.
Untuk membantu mengembangkan unit usaha pengolahan sampah plastik.
Seakan telanjur basah bermain dengan sampah.
Adit kini merintis usaha mikro, kecil dan menengah pembuatan perabot dari plastik daur ulang.
Bahkan yang juga ia gunakan untuk membuat kaki palsu.
KKS perlu pendanaan.
Support donatur tidak ada.
Sehingga kami di YKKS akhirnya membuat sebuah unit usaha yang kami beri dengan nama Karva.
Karva itu adalah karya difabel.
Karya dari disabilitas.
Karya untuk disabilitas.
Artinya Carva ini dibuat benar-benar sebagai sebuah pemberdayaan disabilitas.
Beragam perkakas seperti meja, kursi, dan wastafel.
Diproduksi oleh para penyandang disabilitas ini.
Ada pula bahan setengah jadi.
Berupa papan plastik daur ulang yang laris dibeli konsumen.
Baik dari Bali, Jakarta, Surabaya, maupun dari luar negeri.
Seperti Singapura dan Amerika.
Industri perhotelan dan restoran berkonsep ramah lingkungan.
Merupakan ceruk pasar yang menjadi target Adit.
Per tahun ini kami sudah memberdayakan 6 disabilitas.
Orang itu dengan tunadaksa amputi.
Jadi dia menggunakan kaki palsu.
Dan 3 orang polio.
Total karyawan tim kami di teknis itu ada 8 orang.
Tim di Carva itu adalah disabilitas.
Gede Sudiasa salah satunya.
Sudah 4 tahun terakhir ia bekerja di Carva.
Gede yang menderita polio sejak berumur 2 tahun.
Tak bisa berjalan sempurna.
Kakinya mengecil, lemas dan sulit digerakkan.
Hal itu membuatnya sempat kesulitan mendapat pekerjaan.
Terlebih, Gede hanya mengantongi ijazah sekolah dasar.
Ia tak mau melanjutkan pendidikan karena merasa minder dan sempat diolok-olok oleh temannya.
Kalau sulit udah pasti karena keterbatasan fisik kan.
Jadi kalau ini pekerjaan duduk baru bisa.
Jarang ada yang mau menerima gini disabilitas bekerja.
Di Carva, Gede merasa nyaman karena bisa bekerja tanpa mendapat diskriminasi.
Atau dipandang sebelah mata.
Ia bisa berinteraksi dengan teman penyandang disabilitas lain yang senasib sepenanggungan.
Pekerjaannya pun tak sulit dilakukan dan tidak menguras tenaga atau fisiknya.
Saat ini, unit usaha Karva yang bernaung di bawah Yayasan Kaki Kita Sukasada.
Dapat mengolah sampah dengan kapasitas 200 hingga 500 kg per hari.
Jumlahnya memang masih belum signifikan dibanding produksi sampah harian di Bali yang

Namun, langkah kecil ini setidaknya bisa membantu menambah umur sampah.
Agar tidak cepat berakhir di tempat pembuangan akhir.
Sebab, berdasarkan data dari organisasi non-profit yang bergerak di bidang lingkungan hidup Systemiq.
Konsep yang dihadirkan oleh Carva ini sebenarnya sudah sesuai dengan konsep waste redesign dan
Repurposing yaitu menambah umur hidup dari sampah plastik itu sendiri menjadi pemanfaatan yang lain. Ya.
Memang secara circular, kalau ceritanya kita ngomong circularity.
Botol tuh harus jadi botol, kemasan harus jadi kemasan.
Tapi ketika ini sudah nggak mumpuni atau udah nggak cukup.
Kita boleh dengan waste redesign tersebut.
Selain bisa membantu memberi lapangan kerja bagi penyandang disabilitas serta melestarikan lingkungan.
Adit berharap kedua program sosial itu bisa berkelanjutan dan memberi banyak manfaat bagi yang membutuhkan.
Kami tidak bisa merawat mereka seminggu, nggak bayar.
Tapi kami harus merawat mereka 3 bulan sampai 2 sampai 3 bulan.
Kalau kami tinggalkan di tengah jalan, setelah kami selesai rawat, berarti mereka lukanya akan parah lagi.
Luka diabetes itu bagi pasien saya itu dekat sekali dengan kematian.
Tidak hitungan minggu, hitungan hari itu tidak rawat, infeksi, infeksinya menyebar, namanya sepsis seluruh tubuh, mati pasiennya.
Jadi itu harus berkelanjutan.
Hari ini saya rawat, lagi 2 hari saya rawat, lagi 4 hari saya rawat, dan nggak dibayar gitu.
Pada akhirnya, kebahagiaan bukan tentang seberapa banyak balasan yang didapat Adit ketika memberi.
Bukan tentang ganjaran apa yang ia terima ketika mengobati.
Baginya, hidup bukan perihal mengambil apa yang telah ditebar.
Yang membuat kita bahagia itu adalah saat kita bisa membantu orang berhasil, tapi kita sendiri lagi kesusahan.
Di situ sebuah kebahagiaan yang berbeda ya.
Berbeda dengan saya saat saya menjadi orang kaya gitu. Saya bisa kasih orang lu 2 juta, bahagia.
Mungkin saya tidak akan mendapatkan sebuah kebahagiaan saat saya sendiri tidak punya, saya sendiri kelelahan.
Saya sendiri ditelepon oleh anak untuk jalan-jalan.
Tetapi saya lagi bantu orang dan orang itu bahagia.
Nah, di situ sebuah kebahagiaan yang saya rasa sangat susah sekali dapat gitu ya.
Berawal dari kepedulian kecil melihat orang orang di sekitarnya yang membutuhkan pertolongan.
Adit kini bisa berbuat banyak dengan tak hanya merawat luka dan menyambung langkah.
Tetapi juga melestarikan lingkungan dengan mengolah sampah.